Satu rupiah pun dana APBD Kota Medan.
Ia hanya ingin manusia dan alam hidup harmonis.
Nah, akan lebih bersemangat lagi, akan lebih bagus lagi, akan lebih berdampak lagi.